Memasuki musim kemarau, puluhan kepala keluarga di Desa Ciampea,
Kecamatan Ciampea, Bogor, Jawa Barat mulai krisis air bersih.
Untuk mengantisipasi kurangnya air bersih di kampung padat penduduk,
Jumat pagi sebuah truk tangki pengangkut air bersih diburu warga untuk mendapatkan jatah air bersih.
Warga rela antri demi mendapat pasokan air bersih.
Hampir satu minggu nggak ada airnya ya.
Ini juga wudhu nih nggak ada air.
Warga ya memang daripada ngambil dari jauh, kejauhan ya di sini aja diminta ke desa.
Berdasarkan pantauan dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Stasiun Bandung,
Bulan Agustus merupakan puncak dari musim kemarau tahun ini.
BMKG memprediksi musim kemarau akan berlangsung hingga Oktober mendatang.
Meskipun periode musim kemarau tahun ini lebih pendek jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Namun BMKG tetap memperingatkan.
Adanya potensi kekeringan di sejumlah daerah di Jawa Barat.
Memang kita juga perlu mengantisipasi di bulan Agustus ini, di puncak musim kemarau tadi.
Ada beberapa hal yang perlu menjadi perhatian.
Yang pertama yaitu adanya potensi kebakaran lahan maupun pemukiman yang meningkat.
Kemudian juga ada potensi kesulitan air bersih di beberapa daerah.
Terutama di Pantura dan juga di beberapa wilayah Jawa Barat.
Kemudian yang terjadi di puncak musim kemarau.
Yang langsung kita rasakan yaitu adanya suhu minimum yang lebih rendah dibanding waktu yang lain.
Terutama menjelang dini hari.
Tercatat di minggu ini di wilayah Bandung suhu udara minimumnya adalah 16 derajat Celcius di dini hari.
Itu di perkotaan, kalau semakin tinggi tempatnya.
Seperti di wilayah Lembang dan juga wilayah yang lebih tinggi, tentu suhunya lebih rendah.
Untuk mengantisipasi bencana kekeringan dari kebakaran lahan yang biasa terjadi di musim kemarau,
BPBD Jawa Barat telah menyiapkan sejumlah langkah.
Salah satunya mengeluarkan aturan penanganan kekeringan di Jawa Barat.
Melalui surat keputusan Gubernur Jawa Barat yang telah mulai berlaku pada 1 Agustus lalu.
Nah, dengan adanya status darurat kekeringan ini,
Artinya kita punya dasar hukum untuk mengajukan anggaran kedaruratan.
Untuk biaya operasi-operasi tadi.
Karena kan mengirim tangki air ke desa-desa itu butuh BBM, butuh.
Untuk personilnya dan sebagainya.
Kemudian juga kita juga bisa melakukan perbaikan infrastruktur.
Misalnya untuk pipanisasi di desa-desa gitu yang memang sumber airnya ada tapi agak jauh.
Kita lakukan pipanisasi.
Membangun toren-toren, embung-embung penampungan.
Dan seterusnya itu bisa kita lakukan.
Sepanjang tahun 2019, BPBD Jawa Barat mencatat ada sebanyak 2.057 bencana.
Yang terjadi di Jawa Barat.
Dari jumlah tersebut, tanah longsor menempati posisi pertama.
Jumlah kejadian bencana di Jawa Barat, yaitu sebanyak 600.
Diikuti oleh kebakaran lahan sebanyak 389 kasus.
Sementara itu jumlah lahan yang mengalami kekeringan di Jawa Barat pada tahun 2019
Berjumlah sekitar 20 ribu hektar yang berdampak kepada 166 ribu kepala keluarga.
Sebagai langkah antisipasi bencana, BPBD Jawa Barat telah menyiapkan anggaran sebesar 5 miliar rupiah.
Yang berasal dari APBD Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.